Harga telur kian hari terus mengalami kenaikan.
Di Pasar Sindangkasih, Majalengka, Jawa Barat, pada Selasa siang, harga telur naik dari sebelumnya sekitar Rp26.000 menjadi Rp28.000 per kilogram.
Naiknya harga telur ini dikeluhkan salah satu pembeli.
Kali beli ke sini 10 kilo, Iya. 1 kilo.
Karena sekarang harga naik berapa sekarang belinya?
Kondisi ini juga dikeluhkan pedagang telur.
Mereka mengaku omset mereka menurun karena minimnya stok telur yang dibutuhkan.
Kenaikan harga telur juga berpengaruh kepada pedagang kaki lima yang memanfaatkan telur.
Omset mereka menurun drastis karena mengurangi pembelian telur.
Di Surabaya, Jawa Timur,
Harga telur ayam ras di tingkat agen yang biasanya Rp26.000 kini naik menjadi Rp27.000 per kilogram.
Hal yang sama juga terjadi pada telur ayam kampung serta telur puyuh, di mana kenaikan antara Rp3.000 hingga Rp5.000 per kilogramnya.
Melonjaknya harga telur ayam ini dipicu mahalnya harga pakan ternak ayam pasca Lebaran.
Akibat naiknya harga telur membuat agen telur kesulitan menjualnya.
Jika biasanya agen telur seperti di kawasan Jalan Sukomanunggal, Surabaya mampu menjual 1 ton telur,
Kini berkurang hanya bisa menjual 80 hingga 90 kuintal perharinya.
sementara itu kenaikan harga telur hingga rp dua puluh sembilan per kilogram yang disambut gembira peternak kecil menengah di situ bondo
kenaikan ini juga membuat peternak ayam petelur yang berkembang

kenaikan ini juga membuat peternak ayam petelur yang berkembang
Kewalahan memenuhi permintaan pembeli yang ingin membeli telur langsung ke peternak.
Harga telur di peternak hanya Rp25.500, sedangkan di pasaran berkisar Rp28.000 hingga Rp29.000 per kilogram.
Tim Liputan, CNN Indonesia.